Ada arwah gentayangan yang muncul siang-siang gini.
Ke mana?
Di kamar.
Ya udah, mending temenin gue di sini ngobrol sama mereka.
Eh, lo kenapa, Nat?
Gimik aja sih, biar lo khawatir.
Salma tangannya nggak bakal alergi kok gue pegang.
Sebenernya gue tuh pengen banget jenguk bokap gue di penjara.
Tapi kenapa, Beb?
Tapi gue takut.
Kalian mau gak kalau nemenin gue?
Tanpa ditanya, kita pasti bakal nemenin kok, iya nggak?
So pasti dong, Beb.
Oke deh kalau gitu.
Aduh.

Dinding dah, pakai jatuh segala.
Bukan Dinda lu.
Nih, ponakan Jemi.
Sama namanya Dinda.
Udah, kita duluan ya.
Gitu ya.
Di rak itu yang paling atas ada buku kosong, ambil aja.
Ya, yang ada bonekanya ya.
Gue baru tau lo suka mainan kayak gini.
Enggak, gue gak suka kok, Fah.
Kalau nggak suka, kenapa disimpan?
Aduh, jelasinnya gimana ya?
Ya. Jangan, Pak.
Katanya gak suka.
Kalau ini dari Nathan.
Sal, gue menunggu kesalahan gue yang kemarin.
Lu bisa keluar kan?
Gue gak bisa pergi keluar.
Soalnya kan gue lagi ngerjain tugas.
Kalau lo tetap nggak mau keluar, gue bakal masuk ke rumah lo buat izin langsung sama nyokap lo.
Eh, Nat, Nat, Nat, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan ya.
Ya udah deh.
Yaudah gue mau pergi keluar sama lo.
Gimana nih? Kan ada Bima di rumah ini.
Emang dasar ya, si ketan itu selalu aja deh ngerepotin lo.
Yaudah nanti gue yang bantu ya.
Demi apa lo? Lo bercanda kan?
Yaudah, kalau gitu gue ganti baju dulu ya.
Ting.
kok dia emak aja sih
Ada arwah gentayangan yang muncul siang-siang gini.
Ya udah, mending temenin gua di sini ngobrol sama mereka.
Udah mau datang. Ayo, sini. Au. Lo kenapa, Nat? Ah, gimmick aja sih.
Kok nggak jalan, Nat?
Lo pegangan aja, biar aman.
Apaan sih?
Udah, nurut aja.
Gue temuin papa sekarang aja.
Atau nunggu mama balik dari luar negeri?
Duh, tapi gue gak tahu kapan mama balik.
Kasian papa, dia pasti butuh gue.
Udah.
Tenang aja, Beb.
Kan ada kita berdua.
Pokoknya lo harus kuat.
Kita berdua bakalan terus dampingin lo kok.
Tapi walaupun misalnya nanti lo gak kuat,
Kita berdua pasti bakal selalu dukung apa pun keputusan lo.
Girls, makasih banget ya.
Dukungan kalian tuh berarti banget buat gue.
hah liatin apa sih
Ngapain sih di sini?
Gak usah, apaan sih? Lagian ada Mona sama Evelyn kok.
Gue juga pengen ikut mensupport lu, Din.
My Darling Dinda, kita sebentar ya mau beli air minum dulu.
Nyebelin Mona.
Sebentar lagi juga balik kok.
Sekarang biar gue yang nemenin lu buat ketemu sama bokap lu ya.
Ya udah deh.
Kita ke sini mau ngapain sih, Nat?
Enakan lah, Sal.
Selamat datang, Mas.
Mas, Mbak.
Saya pesan spaghetti aja deh, Mbak.
Sama minumnya jus alpukat ya?
Ditunggu ya, Mas.
Gak salah.
Kok makannya banyak banget?
Lo mau pesan apa lagi?
Pesen aja apa yang lo mau.
Depan gue lo gak usah malu.
Gue paling gak suka cewek yang sok-sok diet gitu.
Mau berat badan lo nambah berapa kilo pun.
Lu bakalan tetap cantik kok, Sal.
Apaan sih? Enggak.
gak asik juga
gak asik juga
Aku.
gak asik juga